To come home. Tanah bangsa Afgan atau Afghanistan.
Tanah di mana darah tumpah dan mengering sepanjang sejarah.
Inilah potret Afghanistan 15 Agustus 2000.
Hari saat Taliban akhirnya mengambil alih Kabul, ibu kota Afghanistan.
Hari ketika Afghanistan ditinggal sang Presiden Ashraf Ghani.
Hanya butuh waktu 4 bulan setelah April lalu.
Presiden Joe Biden menegaskan akan menarik sisa tentaranya di Afghanistan.
Menjadi tahun terakhir bagi 800 ribu tentara.
Amerika Serikat di Afghanistan, tempat mereka bertugas sejak tahun 2000.
Hari itu warga Afghanistan bak hanya memiliki dua pilihan.
Pergi ke luar negeri atau menetap di bawah kekuasaan Taliban.
Ribuan orang menuju ke Bandar Udara Hamid Karzai, Kabul.
Putus asa seakan menjadi kata yang tepat untuk menggambarkan Afghanistan.
Sebelum pada akhirnya kembali jatuh di tangan Taliban.
2 hari kemudian pada 17 Agustus 2000.
Untuk pertama kalinya setelah 20 tahun.
Taliban menggelar jumpa pers yang mencuri perhatian panggung politik dunia.
Zabihullah Mujahid, sang juru bicara Taliban memberi klaim.
Taliban tidak akan melakukan balas dendam dan akan mendirikan pemerintahan yang sah.
pasca taliban merebut kabul pada lima belas agustus
menggulingkan pemerintahan yang tersebut
Pasca Taliban merebut
Kabul pada 15 Agustus.
Menggulingkan pemerintahan Presiden Ashraf Ghani.
Dan seiring dengan angkat kakinya Amerika Serikat 31 Agustus.
Pada 19 Agustus, Taliban akhirnya berkuasa atas Afghanistan.
Dan mengumumkan Kabinet Emirat Islam Afghanistan dengan menerapkan syariat Islam.
Ini bukan pertama kalinya Taliban berkuasa atas Afghanistan.
Lalu, siapakah Taliban sebenarnya?
Untuk memahami Taliban, Anda perlu memahami Afghanistan pada tahun 80.
Di mana kelompok Taliban didirikan karena gejolak politik.
Atau saat Uni Soviet meninggalkan Afghanistan pada 19.
The Taliban itself is an Arabic.
Word, no? So it's Talib singular, Taliban plural.
Unfortunately, a lot of the international media gets that.
Wrong. These were students.
Students that hailed from

Allah Muhammad Omer.
Taliban memiliki misi khusus internal menguasai Afghanistan dengan menerapkan syariat Islam.
Was a lot of chaos, as you probably know, after.
Fall of the communist government, all the
Different Mujahideen factions came together and started fighting each other.
Taliban pada saat itu mewajibkan seluruh perempuan mengenakan caduri.
Atau cadar biru untuk perempuan.
Dan juga membatasi akses pendidikan bagi wanita.
Taliban juga mewajibkan laki-laki berjenggot, berturban.
Tak hanya itu, Taliban melarang alkohol, bioskop,
Specifically in the first 4 or 5 years, once the new government.
Was brought in. These are well documented stories.
Of how then the Taliban insurgency.
dan ini adalah curso yang harus diterbitkan dari legend welt
Story is very typical. That story has to do with drivers of conflict almost anywhere in the world.
System was created that delivered for some, but did not deliver for others. This just in, you are looking at obviously a very disturbing.
Dan serangan teroris terbesar terjadi.
9/11 attack. Amerika Serikat kemudian menyerbu dan menginvasi Afghanistan karena Taliban dituduh melindungi mendiang Osama bin Laden.
Tokoh yang dianggap menjadi dalang serangan 11 September 2001 di gedung World Trade Center New York, Amerika Serikat.
Selama Amerika Serikat menguasai Afghanistan, Taliban tidak bisa berkutik.
Upaya perdamaian sebenarnya dijajaki.
Intra-Afghan Peace Negotiation digelar di Doha, Qatar pada 2019 lalu.
Satu momen bersejarah ketika otoritas Afghanistan, Taliban, dan Amerika Serikat berada dalam satu forum, di mana Jerman menjadi salah satu mediator.
Back to 2015, and as you mentioned in the very beginning, in 2019 we were able to organize the first ever dialogue between the two sides. It was actually not even two sides, but it was a very inclusive.
Setup. And our philosophy has always been, of course, that peace doesn't come with military victory.
2 tahun berselang setelah perundingan damai, sampailah pada kesepakatan terakhir antara Amerika Serikat di bawah kepemimpinan Donald Trump dan Taliban pada Februari 2000.
Amerika Serikat sepakat menarik seluruh tentaranya dari
Afghanistan. And to bring our people back home.
Ketika Presiden Trump yang merupakan dari Partai Republik berkuasa waktu itu hendak memperkuat ekonomi mereka yang waktu itu sedang runtuh ya.
Atau sedang struggle lah, berjuang.
Dan salah satu cara mereka untuk melakukan efisiensi ekonomi, memperkuat anggaran mereka adalah dengan menarik diri dari beberapa kancah security issue.
Ya yang mereka kerjakan khususnya di Timur Tengah.
Datang dan perginya Amerika Serikat tentu bukan tanpa biaya.
Sejak tahun 2001 hingga 2021, Amerika Serikat diketahui telah menghabiskan sekitar 2,26 triliun dolar Amerika.
Atau setara dengan 32 ribu triliun rupiah untuk membiayai proyek perang di Afghanistan.
Perang terpanjang dalam sejarah Amerika.
The women need to have their rights be recognized according to Islam.
We don't want anything more, honestly. I don't want to ask them.
Anything more. I want everything that is given.
Given to me according to Islam. Islam has given me a lot of rights.
چې موږ به انشاءالله د شریعت په چوکاټ کې ښځو.
اجازه ورکوو. ښځې د ټولنې مهم عنصر ده او موږ دې ته په.
ګورو د ټولنې په ټولو هغه برخو کې چې موږ ټولنه.
اړتیا ورته لري، ښځې به فعال حضور ولري، البته د شرعي چوکاټ په داخل.
Kebebasan untuk wanita menjadi salah satu janji Taliban.
Namun bagi mereka yang memiliki pengalaman hidup di bawah rezim Taliban.
Tak serta-merta mempercayai janji manis Taliban.
Mereka adalah kaum perempuan yang hak-haknya terlanjur direnggut saat Taliban berkuasa tahun.
1996 hingga tahun 2001 silam.
We are actually facing a situation that we
So disliked by a group of people.
Who are actually running.
This country. They can't even look at us. When there is a question we ask of them, they will not.
Answer us. They will answer the question to the man who's standing next to us.
Belum genap satu bulan Taliban berkuasa.
Unjuk rasa bermunculan.
Beberapa wanita turun ke jalan ibu kota Afghanistan.
Menuju Istana Presiden menuntut hak mereka untuk bekerja. The women need to have their rights be recognized according.
Sejumlah perempuan Afghanistan juga menggelar unjuk rasa daring.
Guna menentang aturan berburu.
Busana yang diterapkan Taliban dengan tagar.
Do not touch my clothes atau jangan sentuh busana saya.
Dan Afghanistan Culture atau budaya Afghanistan.
Is about exactly what the
Doing in here. So.
menembak kita semua
To do?

Fine. But
di mata saya
In this world that is to
Me, in my eyes, is worth dying and living for.
And really standing by. And one of them is the rights of the women of Afghanistan.
And what we have to do, our
Our place in society as mothers.
That. I want to do it according.
dan semua itu
saya ingin melakukannya mengikut islam
Krisis kaum perempuan tidak hanya terjadi di Afghanistan.
Namun dirasakan jutaan perempuan Afghanistan di seluruh dunia.
Mereka yang memilih meninggalkan Afghanistan menjadi pengungsi.
Dan memilih tidak kembali sampai negaranya menjamin tanah airnya aman untuk hidup.
No one wants to go back to a
Country where they cannot live their life in a
Free manner, where they cannot participate in the economy.
Where they cannot support their families financially.
Where they cannot appreciate traditions and
Culture, where they cannot play a role in public.
Di Indonesia setidaknya ada 7.000 pengungsi Hazara Afghanistan.
Salah satu etnis minoritas di Afghanistan yang kerap menjadi target Taliban.
Tahun sudah, Sidika Fakihi menyandang status sebagai pengungsi Hazara Afghanistan di Indonesia.
Melewati hari-hari yang tak pasti di negara transit.
Sebagai pengungsi sekaligus wanita.
Dia sadar betul tidak ada satupun yang akan menjamin masa depannya ke mana pun dia mengungsi.
Well, the day I left the country, it was
To have a future, to go.
To a peaceful place. So I am sure that my parents.

They took me out of that country. It was a future.
Like you call it masa depan, yes?
So future where I can have the

I can get through that.
Study, I can work.
And I can contribute in that community.
Sidika singgah di Cisarua, Bogor.
Sebagai pengungsi, hanya satu hal yang dia tahu.
Yaitu bagaimana caranya bertahan untuk hidup dan tidak melulu meratapi ketidakpastian.
Interaction is with the Afghan.
Mostly women. Thank you.
For reminding that.
Women, helping.
They should learn a skill and then they apply that.
When they apply that, they can make a product.
And we can promote that through Refotera and Lerer.
Later on they can like.
A little bit of basic survival.
That, and they can, beside that, they can have a positive activity.
Menjadi pengungsi menghadirkan banyak nilai kehidupan untuk Sidika.
Fokus hidupnya adalah menatap masa depan.
Dia tidak ingin mengalami kehidupan yang dilalui ibunya di Afghanistan.
They don't experience their mother's life, their parents' life, especially.
Girl and women, they don't.
Experience their mother's life wearing the
Chaduri again, yeah.
So I assume that you know what is chadori.
And also.
Not being in a cage. I hope that they're not going.
To be in cage or they will be allowed to work. Not.
In cage at home doing nothing.
Thanks.
Selama di Indonesia.
Dia melihat kebebasan berekspresi bagi wanita.
Satu hal yang mustahil ia raih.
Apabila dia di Afghanistan.
Right now that I'm living in Indonesia.
When I see how empowered women are.
How women, like you yourself, you're a journalist.
You're working.
Freely. There's no barrier for you. So.
For that.
And I wish the same for women in Afghanistan.
In women in here also.
With the little opportunity that
They get, I hope they can grow.
Kekacauan yang terjadi di
Negaranya baru-baru ini.
Menyayat hati kecilnya.
Dia memilih sedikit berkomentar atas pertanyaan.
Akankah pemimpin negaranya saat ini
That one day we'd be there, that any government like.
Is shaping. They can bring.
Peace and one that
One and for my relatives.
Especially, especially.
For women. I hope that.
There will be the right for them to work.
The right to get education, the right.
To improve.
Because the economy of a
Country, the future of
Country that belongs to women. It
Will be made by a woman.
Sidika Fakihi hanyalah satu dari 7.000 pengungsi Hazara Afghanistan di Indonesia.
Organisasi Dunia Penanganan Khusus Pengungsi mencatat.
Setidaknya ada 5,5 juta pengungsi Afghanistan di seluruh dunia.
Harapan terbesar mereka hanya satu.
Mengakhiri ketidakpastian dan melihat negaranya damai.
Karena PBB pun bingung.
Ini mau diapain nih?
Belum lagi dia punya komite sanksi terkait Taliban.
Isinya 135 individu dan 5 entiti terkait Taliban.
Yang dianggap mengganggu peace process.
Dari 135 itu.
Di antaranya ada di.
Merupakan pemerintah sekarang yang sedang memerintah.
yang temporer pemerintah yang tiga puluh tiga pejabat
33 pejabat, 16 di
Ini masih ada di
Direktur UN.
Ini mau diapain?
محترم الحاج ملا محمد حسن اخوند۔
سرپرست ریاست الوزراء.
محترم ملا عبدالغنی.
معاون ریاست الوزراء.
سرپرست وزارت دفاع.
محترم الحاج ملا سراج الدین حقانی.
Itulah nama-nama pemain kunci Taliban.
Untuk Emirat Islam Afghanistan.
Sejumlah wajah lama yang mendominasi pertempuran 20 tahun.
Melawan koalisi pimpinan Amerika Serikat.
Dan sekutu pemerintah Afghanistan.
Nampak menghiasi deretan posisi penting pemerintahan Afghanistan.
Termasuk Sirojudin Haqqani.
Yang diangkat sebagai Menteri Dalam Negeri.
Orang paling dicari oleh Badan Intelijen Amerika Serikat atau FBI.
Ini hanyalah babak awal.
Pasca Taliban mengklaim kekuasaan di Afghanistan.
Krisis ekonomi menjadi tantangan paling serius.
Bagi pemerintahan Afghanistan saat ini.
Bank Dunia mencatat populasi Afghanistan saat ini.
Berjumlah 38 juta jiwa.
Menuju akhir tahun ini saja,
Sebanyak lebih dari 600 ribu jiwa memilih meninggalkan Afghanistan.
Dari jumlah populasi tersebut,
Saat ini, hampir 19 juta jiwa di Afghanistan hidup.
Hanya mengandalkan bantuan internasional.
Have. It's not just about security.
Even it's about economy. These people, they came out of Afghanistan in a
Time where the previous democratic government was ruling the country.
Millions of people went out of Afghanistan to
Western countries, not because of security. Most of them.
Were living in these cities. They had economic
Problem. They had no money.
We have now the Democrat at the end of democratic government for 20.
Below poverty line.
We have 19 million out of 38 million people who have no proper food.
Berangkat dari krisis Afghanistan.
Perserikatan Bangsa-Bangsa berupaya mengumpulkan dana.
Lebih dari 600 juta dolar Amerika.
Atau sekitar 8,5 triliun rupiah untuk Afghanistan.
Pada pertemuan puncak G20 virtual yang digelar oleh Italia.
Menyatakan paket bantuan Uni Eropa senilai 1 miliar euro.
Atau sekitar 1,2 miliar dolar.
Adalah untuk mencegah keruntuhan besar kemanusiaan dan sosial ekonomi.
Dia menekankan dana tersebut adalah dukungan langsung untuk Afghanistan.
Dan akan disalurkan ke organisasi internasional yang bekerja di lapangan.
Bukan ke pemerintahan sementara Taliban.
Dinamika kepemimpinan Afghanistan memang terus bergulir.
Tidak hanya di internal, namun di panggung internasional.
Meski belum ada negara yang memutuskan sikap.
Dan mengakui Taliban sebagai pemerintahan yang sah di Afghanistan.
Beberapa negara telah mengisyaratkan ingin menjalin hubungan dengan kelompok itu.
Seperti Tiongkok, Rusia, Inggris, Jerman, India, dan Pakistan.
Dari sisi global, multilateral, khususnya Dewan Keamanan PBB.
Karena sampai sekarang memang terlalu early.
Bahkan untuk mengambil kesimpulan negara mana sih yang akan mengakui pemerintahan sekarang apa segala macam is too early.
Negara-negara DKPBB saja ini sampai sekarang cuman kesepakatannya satu.
Dan itu saya pikir banyak yang sharing juga sentimen yang sama.
Banyak yang sudah siap untuk engage dengan pemerintahan yang de facto sekarang di bawah kelompok Taliban.
Tapi engagement bukan berarti pengakuan.
Lika-liku Taliban mendapat pengakuan internasional bak terhalang batu besar.
Halangan hadir dari pertimbangan PBB, terutama Dewan Keamanan PBB.
Ini bisa dilihat, saya lupa, 2 minggu lalu ada meeting terakhir di DKPBB.
Dan sudah disetujui, misi PBB di Afghanistan akan diperpanjang sampai bulan Maret tahun depan untuk sementara.
Karena PBB pun bingung, DKPBB pun bingung, ini mau diapain gitu.
Belum lagi dia punya komite sanksi terkait Taliban.
Isinya 135 individu dan 5 entity terkait Taliban yang dianggap mengganggu peace process.
Dari 135 itu, 16 di antaranya ada di merupakan pemerintah sekarang yang sedang memerintah.
Yang temporary pemerintahan itu yang 33 pejabat.
Di antaranya masih ada di blacklistnya UN. Ini mau diapain?
Hingga saat ini memang belum ada keputusan diplomasi Indonesia mengakui Taliban sebagai pemerintahan yang sah.
Namun, Indonesia memiliki fokus dan komitmen mendukung proses perdamaian di Afghanistan.
Yang bersifat Afghan led and Afghan owned, alias kepentingan rakyat Afghan harus menjadi yang utama.
Kali ini Indonesia perlu memiliki strategi yang matang.
Pertama adalah bagaimana kesempatan ekonomi bagi kekuatan-kekuatan ekonomi Indonesia.
Untuk bisa bekerjasama dan meningkatkan kerjasama di Afghanistan dengan pemerintahan yang ada sekarang.
Yang pertama, dan membantu pemerintahan Taliban justru untuk mereka bisa membangun negaranya dengan baik.
Yang kedua, tetap memastikan bahwa bukan transformasi, tapi transnasionalisasi.
Dari kelompok-kelompok berbasis kekerasan dan mencoba untuk dibungkus dengan gerakan keagamaan ini.
Itu tidak mendapatkan momentumnya di Indonesia.
Sikap Indonesia masih pada posisi menunggu dan melihat.
Butuh waktu yang tidak sebentar untuk membangun kembali Afghanistan.
Selain pengakuan internasional, legitimasi.
Bagaimana Afghanistan membuktikan janji terhadap rakyatnya adalah kunci yang paling dinanti.